Ini buat saya.
Buat pedes cabai aja ya.
Udah gak usah dikejar.
Kalian ini masih kecil.
gak apa apa kejar kejar orang kayak begitu
Itu yang pencuri dompetnya Mr. Sergei, Ustaz.
Buktinya tadi ada foto Mr. Sergi di dompetnya.
Kita serahin aja urusan ini.
Sama pihak yang berwajib.
Kalian gak usah urusin.
Mister kenapa ngelamun?
Karena saya berpikir tentang paspor saya dan.
Yang hilang kemarin.
Karena kebetulan saya ingin kembali ke kampung halaman saya.
Ya udah gini aja.
Gimana kalau Mister.
Supaya Mister bisa pulang ke negara Mister.
Mister pakai aja dulu uang kas.
Pondok Pesantren Kunanta.
Iya, saya setuju.
Gak apa-apa kok, Mister.
Itu bisa dipergunakan.
Terima kasih banyak, Ustadz Ridwan.
Terima kasih banyak, Ustazah Nurul.
Saya nggak berhak menggunakannya uang ini.
Karena ini uang cash pesantren.
Ada apa ya, Kal?
Tadi Haikal pas ke pasar.
Ada ketemu orang.
Pokoknya dia keren deh.
Oh, Ustadz tahu.
Pasti kamu mau orang itu supaya ngajar di pondok kita.
Untuk ekskul akrobatika.
Bukan begitu, Ustadz.
Nah, orang itu jatuhin dompet.
Itu fotonya Mr. Sergi.
Aku ingat.
Waktu itu orang itu jago loncat-loncat.
Aku yakin pasti Andi ambil dompetku.
Ridwan, Ustaz Nurul.
Saya mau segera pergi ke pasar.
Salam.
Balik aja ke kamar ya.
kamu istirahat ya
Kalian masih bisa jawab salam.
Itu tandanya kalian belum tidur.
Saya udah tidur kok.
Mana ada orang tidur.
Matanya dong yang merem, mulutnya bisa ngomong.
Kalaupun ada, itu namanya bukan tidur.
Kenapa belum tidur?
Ini kita orang baru mau tidur, Ustaz.
Emangnya ada apa?
Cuma ngecek aja.
Kan ustadz ini polisi pesantren.
Gak tahu, Ustadz.
Kayaknya di ke toilet deh, Ustadz.
Pantesan nggak ada.
Sekarang kalian tidur.
Tapi jangan lupa sebelum tidur baca doa dulu.
Sekarang Ustadz Musa yang mulia dasar.
Mau cari Haikal dulu ya.
Sakit, Ustadz.
Sakitnya tuh di mana?
sakitnya tuh dimana
sakitnya tuh dimana
Haiya. Ulala.
Ini namanya.
Ya.
Perih.
sakit itu dimana ustadz
Pakai nanya lagi.
udah tidur ustadz lah
Iya, udah kepentok.
Ini kan gorengan tinggal satu.
Biar nggak silih paham.
Bagaimana mestinya, Pak De?
Boleh kalau begitu.
Oh, boleh kalau emang gitu.
Saya menang, Pak De.
Di mana-mana kalau permainan.
Oh, dua kali.
Sekarang tendangan penalti.
Siapa yang menang?
Dia yang dapat.
Tuh kan saya menang.
21, Pak De.
Biarin, kalau saya mah namanya juga ngambil.
Selebihnya mau buat pade.
Enggak.
Ini ada apa?
Ini ada apa?
Ini penting banget.
Tuh kan bilang.
Lenyap dah gorengan saya.
Tuh, Pakde, Pakde.
Buat saya.
Buat Pakde cabai aja ya.
Tadi ngeliat.
Bulbul aku nggak? Tadi.
Pulnya di mana tadi ada jualannya?
Udah pergi, pulang ke negaranya.
Ayang sedeke bulbul.
Jangan tinggalkan aku.
Udah malam, kudu siap siaga.
Demi menjaga satu keamanan.
Eh, lah, lah, lah, lah.
Ini udah malam begini ngapa belum tidur?
Jadi gini, Pak Srikiti.
Saya sama Mr. Sergi.
Mau nyari dompetnya Mr. Sergi yang hilang, Pak Srikiti.
Kan waktu itu saya ngeliat dengan mata kepala saya sendiri.
Dan saya tahu tempatnya tuh copet di mana.
Boleh kan, Mas Srikiti?
Jadi nanti aku akan bilang ke Ustadz ya.
Tandain udah.
Tapi Haikal mah tetap nggak boleh.
Ntar aja kalau ada apa-apa.
Yang diomelin saya sama Ustadz Musa.
Masalahnya Pastor Kitty.
Mister Sergi kan nggak tahu tempat ngaso.
Nyasar nggak balik-balik ke Kunanta gimana?
Kan bisa gaswat itu, Pak, gaswat.
Yaudah, kasih saya berpikir sejenak.
tidak ada yang bisa diingat
tidak ada yang bisa diingat
tidak ada yang bisa diingat
Iya.
Lihat Mr. Sergei sama Haikal nggak?
Lah ada di sini.
Udah hilang lagi aja.
Tadi ada di sini, Ustadz.
Katanya mau nyari copet.
Udah saya bilang.
Ratus-ratus kali kepada Pak Srikiti.
Selama Pak Srikiti berjaga di pondok pesantren Kunanta ini.
Jangan sampai yang namanya Haikal itu.
Kabur atau lepas atau keluar.
Tanpa ada izin dari saya.
Yaudah Ustadz, ayo kita kejar aja.
Ayo, ayo, Ustaz.
ustadz ayo kejar dia aja
Waduh, waduh, kena lagi aja kita.
Dikerjain sama bocah.
Ayo Kal, kita cari, cari.
Perasaan tadi orangnya di sekitar sini, Mister.
Aku